Bagus sekali angkut kau ini. Ini warisan dari mantan suami kau. Bukan, Bang Ucok, ini angkot saya.
Mulus sekali. Waduh, ini pasti mahal harganya ini. Wah, memang nggak disangka suami kau itu, mantan.
Suami kau itu bawanya apik sekali. Sering dicuci kan nampaknya ini.
Kuatkanlah hambamu ini dalam menjalani hidup yang penuh liku-liku.
Beneran lu dateng, Mel. Eh, anak-anak lu mana? Anak-anak masih pada
Sekolah, Pok. Sekolah? Mel, nih gue datang lagi nih. Abis lu kayaknya meneng-meneng aja lu.
Pura-pura kayak pura-pura lupa loh. Ngomongin soal apa, Po? Ya warisan lah, Mel. Apalagi menurut
Cuci nih, nih sekalian. Nih, nih semuanya bersih, ya. Tiada duka yang abadi.
Mel, Mel, gue mau ngomong, Mel. Dulu waktu adek gue Siono mau ngelamar lu, dibela-belain tuh sama
Nyak bapak gua sampai-sampai ngejual tanah noh deket kuburan Tengsin. Padahal itu warisan.
Punya gue. Nah, berhubung sekarang si Yono udah meninggal, ya dia jadi berutang sama gue.

Gue mau tagih ke kuburannya. Berarti lu dong yang punya utang sama gue.
Maaf, Po, sebenarnya itu bukan urusan saya.
Urusan lu, jelas-jelas barusan nih gue cerita panjang kali lebar sama lu. Masih juga bukan urusan lu.
iiih itu otak apa otak si mel makanya sekolah yang pinter yang tinggi
Sekolah yang pintar, yang tinggi.
Udah cepetan sekarang. Pokoknya mana gue nagih yang menjadi hak gue.
Nggak punya duit lagi lu bilang, nih rumah, no, mobil, emang nggak bisa lu jual?

Mau tahu ya, rumah ini pemberian bapak saya.
Juga angkot itu juga pemberian bapak saya, bukan pemberian dari siapa-siapa, Pok.
Amel, lu udah mulai berani ngomong ngegas sama gue.
Mulut lo minta gue cabein, iya?
Pokoknya gue kagak mau tahu. Lu bayar tuh utang gue.
Untung aja anak-anak.
Mama nggak nangis, kok keluar air mata?
Mama cuma ngantuk.
Yaudah, yuk kalian ganti baju.
Ayo, belajar yang baik ya.
Eh iya Kak, nanti kalau seandainya mama datangnya telat, kamu tolong jaga adik ya.
Pokoknya Mama jemput kok.
Ya udah. Nah, ini nunggu apa lagi tuh?
Temen-temennya udah mau masuk kelas. Nanti terlambat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yuk.
Mas. Dah. Waalaikumsalam. Baik-baik ya. Akan layu, akan mati, malam kan berakhir, hari Aduh. Aduh. Aduh. Ya.
Gimana dong nih? Ya Allah, mudah-mudahan ada yang nolongin. Ya. Astagfirullah.
Alhamdulillah ada Bang Karman, ada Bang Udin. Bang, ini biasa nih. Suka mogok emang. Boleh nggak saya
Minta tolong dorongin aja sampai ke bengkel. Maaf deh Bang Karman, Bang Udin. Oh, kalau buat
Po Amel, apa sih yang enggak buat kita? Ya nggak, Bang Arman? Syukur alhamdulillah.
Ya Allah, Pok. Nggak usah ya Allah, ya Allah deh lah.
Udah beliin spare partnya. Gimana sih lu kagak sabaran amat sih jadi orang? Ya lu juga.
Bang Karman, Pojuna, malu pagi-pagi udah ribut aja.
Apa-apa. Ntar ya, aneh calling Ko Ahong suruh ke sini deh. Ya, Pok. Mari, Pok. Iya Bang, makasih ya Bang. Ya, Pok. Lagian sih, cewek kok maksa jadi supir.
Nah, kalau udah begini bagaimana kalau udah mogok?
Makanya lo cari supir kek.
Supir yang duda kek, supir yang bujangan kek, terserah lo pilih.
Tapi asal jangan lo rebut laki gue.
Jangan gatel, Amel, ya.
Pak, Pak, Pak, jangan, Pak.
Pak, Pak, tolong balikin kunci angkot saya.
Itu untuk biaya narik nafkah kok.
Kunci, kunci, kunci apaan sih?
Mana warisan gue? Udah setahun nih.
Asal lo tau ya, ini semua tuh gara-gara lo, tau gak?
Semua nih hartanya babe gua habis kejual.
Belangsak hidup gue gara-gara lu, tau gak?
Itu kan bukan kemauan saya.
Tapi itu takdir Allah.
Takdir, takdir. Maksud lo apa?
Hah? Lu kecintaan aja lo sama adik gue.
Sekarang lo emang pengen hartanya, iya kan?
Maaf, Pok. Masalah urusan lamaran dan juga seserahan pada zaman dulu.
Itu kan yang ngurus ayah saya.
Terus maksud lo, lo gak ada bagian apa-apa gitu?
Eh, lu pikir nih Amelia, nih mobil di belakang lu, mobil siapa?
Rumah tuh yang lu tempatin rumah siapa?
Bilang aja nggak ada, bilang aja lo nggak mau bagi itu warisan.
Angkot ini adalah pemberian ayah saya, bukan punya Bang Yon.
Eh, udah, nggak bisa. Nih, pokoknya mobil udah milik gue.
Mohon jangan.
Udah dong, Lina.
Kalau nggak salah Rini sama Amel kenapa berkelahi, Mak?
Si Rini sama Amel, Pak.
Oh, jandanya Yono.
Sebentar, Mak. Tunggu, Mak.
Apa sih ya?
Ada Bang Ucok nih juragan angkot.
Begini cara memperlakukan adik kau sendiri.
Adik ipar, Bang.
Ini ada masalah apa?
Biasa, urusan keluarga, Bang.
Oh, cara kau begitu memperlakukan keluarga, ah?
Selesaikanlah dengan cara keluarga, bukan kasar seperti ini.
Nih, nih, nih, makan tuh.
Ya udah Bang ah, dah, aneh pergi dulu ya Bang ya.
Waalaikumsalam. Hati-hati. Banyak motor itu.
Kasih tahu sama abangnya.
Eh, bagus sekali angkut kau ini.
Ini warisan dari mantan suami kau.
Oh, mulus sekali.
Waduh, ini pasti mahal harganya ini.
Wah, memang nggak disangka suami kau itu, mantan suami kau itu.
Bawanya apik sekali. Sering dicuci kan apakah ini?
Waduh, mulus, bersih.
Bersih kali ini.
Nampaknya belum pernah tabrakan ini.
Keren pula ini.
Dalamnya pun bersih.
Tak lihat kau di belakang ini.
Tambah hitam aku kena knalpot ini.
Itu mah ya Allah.
Itu mak mulus sekali, Mak.
Awak suka, Mak.
Itu loh, Mak, nggak ada lecet itu, Mak. Itu, Mak.
Kau suka sama Jana Yono?
Bukan, Mak. Itu loh yang mulusnya itu loh, Mak.
Alah, kirain jandanya Yono.
Mama ini kalau ngomongin perempuan.
Hah, mata itu nggak pernah merem.